Pak Erick, salah satu yang menjadi sorotan itu wasit.
Waktu di Uzbekistan wasitnya juga kena serbu oleh netizen kita.
Tapi tidak sampai seperti yang di Guinea.
Nah, pertanyaan saya mungkin kita bisa lihat yang menjadi sorotan dalam laga playoff kemarin.
Waktu itu ada dua tendangan, wasit mengeluarkan tendangan penalti untuk Guinea.
Karena dianggap pemain kita Witan itu terlihat bahwa Witan Sulaeman dianggap melanggar di dalam kotak penalti.
Padahal dari rekaman ulang banyak yang melihat itu tidak di kotak penalti.
Sehingga kemudian banyak yang mengatakan ini kalau ada VAR ketika dulu waktu melawan Uzbekistan.
Kita dirugikan oleh VAR. Ini kalau ada VAR mungkin tidak akan terjadi penalti.
Pak Erick melihat ini gimana?
Saya kecewa, saya sampaikan kenapa waktu AFC kan kita protes terus.
Itu bukan nggak tiap pertandingan kita protes ya.
Karena gini, jangan sampai kita ini juga disepelekan karena dianggap sebenarnya sepak bola kita belum standarnya mereka.
Bahwa kita kasih signal, sepak bola kita bangkit dan sudah standar kalian.
Makanya yang selama ini yang saya dengar kita jarang protes, saya bilang enggak, kita harus protes sekarang.
Kita 5.000 ya bayar 5.000, kalau 10.000 juga bayar 10.000 US gitu.
Masa kita selalu dirugikan.
Ada administration apa segala.
Karena menurut saya jangan terjebak tadi paradigma seakan-akan kita ini bukan sepak bola yang standar internasional gitu.
Waktu dari sejak Qatar sebenarnya Pak Erick juga sudah melayangkan surat protes.
Tapi kemudian berulang juga di waktu terutama.
Iya, kemarin juga waktu tidak ada VAR kita sempat mempertanyakan.
Tapi jawabannya ya memang keputusannya tidak ada VAR gitu.
Sebenarnya kan kalau kita boleh bicara standar kita ya kan kalau AFC ada VAR kita VAR terus juga. Gitu.
Sampai di playoff di Paris kemarin. Ya, cuman ya dinamika itu Kan.
Tapi kan yang saya nggak mau kan misalnya kemarin walk away.
Ya kita harus menyelesaikan dan saya yang paling penting begini.
Saya bilang ke pemain, ingat loh, apa yang kalian rasakan hari ini.
Jangan juga menjadi sebuah pemikiran wasit-wasit.
Nggak akan berkembang juga nanti dia segera pemain gitu loh.
Kan ini juga ada wasit di waktu pertandingan Guinea juga memerintahkan untuk tendangan penalti.
Ini jelas enggak lah.
Ya kan, kenapa Coach Shin Tae-yong sampai dikeluarin?
Yang satu bahasa Prancis, satu bahasa Korea nggak ketemu juga gitu.
Tapi yang penting keluar kuning dan merah.
Ya memang ini ya sesuatu yang menurut saya ya merugikan Indonesia gitu.
Ini benar-benar secara telanjang sebenarnya semua orang juga bisa melihat bahwa ini bukan untung gagal.
Ya kan kalau penalti beberapa kali dirugikan terus terusan ya.
Tetapi memang bisa dibilang wasit sudah memberikan atau mengindikasikan sebuah kecenderungan yang tidak fair pada Indonesia.
Nah, pertanyaannya kan waktu itu ada presiden FIFA.
Ya, saya rasa sebagai presiden juga dia nggak boleh intervensi terlalu jauh lah.
Apakah dia melakukan koreksi setelah itu saya tidak tahu.
Ngelihat wasit seperti itu kan pasti antara Pak Erick sama Presiden FIFA pasti what the.
Ya, Gianni datang pasti dia ingin mengharapkan lebih.
Tapi soal wasit dengan waktu playoff di G.
Itu ketika kaliber Presiden FIFA hadir.
Dia pasti komentar sesuatu, cuman Pak Erick tidak mau mengatakan. Ya,
Bukan sesuatu yang saya bisa buka ke publik. Gitu.
Waktu di Gina itu dramanya luar biasa.
Sampai ketika coach STY berdebat dengan wasit.
Pak Erick tadi bilang ini satu bahasa Prancis, satu bahasa Korea.
Dan kemudian STY diganjar kartu merah.
Dan sebenarnya pemain juga mulai ke apa, keluar lapangan.
Ada indikasi bahwa pemain Indonesia mau walk out.
Menurut Pak Erick di situ ada pembicaraan seperti apa?
Ya memang waktu itu saya juga teriak dari podium.
Saya rasa kita juga nggak boleh.
Gini, ada kezoliman kita harus lawan.
Tapi kalau kita walk away, saya rasa ya kita ngorbanin sepak bola yang lebih besar lagi gitu.
Jangan kita juga gara-gara satu kejadian atau dua kejadian justru kita men-setback sepak bola kita yang satu tahun ini sedang berkibarnya gitu.
Karena memang sempat dikatakan bahwa.
Ernando bilang, kami waktu penalti kedua sempat mau walk out untuk keluar lapangan.
Tapi anak-anak menunjukkan sikap yang positif.
Pak, hebat juga ya anak-anak ini.
Padahal sebenarnya bisa dibilang drop banget.
Makanya kalau tadi Rosi tanya apa review fisik dan mental.
Bayangkan mental udah segini tebelnya aja masih.
Ya itulah memang tidak mudah.
Dan ini generasi emas kita yang harus kita rawat, kita pupuk.
Jangan juga tadi kita menghancurkan mereka dengan juga mungkin kita sebagai organisasi ya, ataupun kita sebagai masyarakat.
Berlebihan baik secara tim ataupun secara individu.
Kita harus bersama mereka di dalam situasi yang jelek, kalah dan bagus.
Coach STY juga waktu sudah kena kartu merah kan lama tuh nggak mau meninggalkan.
Ya, dia menunjukkan gestur dia tidak Nggak mau keluar lapangan.
Dan maksudnya bukan keputusan yang tepat gitu.
Itu menegangkan sekali, Pak Erick. Ya.
Ya buat kita yang di sana lebih tegang lagi. Ya kan?
Kalau Rosi tahu suasana di stadium itu supporter Indonesia.
Udah keluar kata-kata dari A sampai Z.
Tinggal ditulis aja gitu.
Ini kan ada Kongres FIFA di Bangkok.
17 saya akan juga bicara beberapa dengan eksekutif di FIFA ya.
Perlu ada perbaikan. Gitu.
Sampai kemudian soal wasit ini, tim anak-anak cerita, para pemain kita cerita bahwa coach STY menangis juga.
Pak Erick juga ikut memiliki perasaan yang sama dengan semuanya. Ya iyalah, dengan
Dengan jerih payah mereka yang luar biasa, dengan prestasi.
Ya makanya kan saya kan bicara mereka jangan nangis tegak kepala.
Terus saya baru ngomong gitu, masa ikut nangis, akhirnya saya nunduk aja deh.
Saya hormatin aja mereka karena luar biasa gitu.
Kayak apa, Pak, waktu itu situasi emosi teman-teman?
Ya, mereka nangis semua lah.
Ya karena mereka ingin tahu sebenarnya kita bisa lebih gitu.
Pak Erick sendiri berkaca-kaca loh saya lihat mengingat waktu terakhir menceritakan pengalaman.
Kan kalau kita persiapkan olimpiade berikutnya kan masih, nah talentnya mana? Kan nggak mudah.
Ini yang U20 aja sekarang kita sedang siapkan.
Kemarin uji coba sama China dua kali, sama Uzbekistan, sama Thailand.
Sekarang kita lagi mau kirim ke Prancis juga.
Ini di sebuah turnamen U20 kita, satu pool sama Itali, Panama, Ukraine.
Gak apa-apa Pak Erick, Ketum PSSI juga boleh menunjukkan rasa sedihnya. Jepang.
Saya ikut bisa merasakan sih, apalagi kita dapat gambar bagaimana Coach STY merangkul semua pemain dan di situ.
Tidak ada yang lebih menyakitkan kalah ketika memang diperlakukan tidak adil ya.
Dan juga kita patut bersyukur ketika kita menang sama Korea pun, ya kan, saya juga sempat nangis.
Kan beda dong, nangis waktu sama Korsel.
Ya sama-sama nangis lah, cuman beda momen, yang satu bahagia, yang satu kejepit.
Benar-benar. Tapi ginilah, saya percaya kalau kita terus digojlok seperti ini, kita akan tambah kuat kita.
Dan bagus sebenarnya buat teman-teman Garuda Muda mendapat perlakuan ini sejak dini, ini akan melatih mental mereka.
Ingat waktu kita lawan Vietnam, kita menang 1-0 di sini, terus 6 pemain kita sakit.
Terus pergi ke Vietnam dengan jumlah pemain pas-pasan, menangnya lebih banyak.
Ya itulah yang kenapa sejak awal saya membawa Argentina untuk bertanding sama tim Indonesia, ya salah satunya itu sebenarnya.
Bukan hanya komersial atau tontonan, tapi memang ya kita harus melakukan sesuatu yang off the box ya, bagaimana mental ini jadi gitu. Ya.
Dan saya yakin pemain-pemain ini 1-2 tahun ke depan akan lebih kuat lagi.
Justru mereka menemukan tempaannya saat ini.
Supaya mereka benar-benar menjadi lebih terbentuk lagi.
Itu yang saya mau jaga sama mereka, jangan ketika mereka dihujat mereka juga nggak bisa recover. Ya, ya sama semua.
Jangan juga ketika ada hal-hal yang merugikan kita dari wasit, di setiap pertandingan pun mereka, wah wasitnya kita nggak akan tampil maksimal.
Tadi Pak Erick mengatakan jangan apa-apa pasti begitu wasit.
Sudah kasih VAR dan tendangan penalti, itu biasanya pasti langsung drop.
Dan PSSI memperpanjang kontrak STY hingga 2027, tapi hanya omon-omon saja.